Puluhan kendaraan mobil dan sepeda motor di Kota Bandung terjaring razia parkir liar yang digelar petugas gabungan Senin siang.
Ban kendaraan para pelanggar yang parkir sembarangan digembosi petugas agar memberikan efek jera.
Kedatangan petugas gabungan Dinas Perhubungan Kota Bandung, polisi, dan POM TNI sempat membuat terkejut para pengemudi yang sedang parkir di ruas Jalan Pasir Kaliki, Kota Bandung Senin siang.
Pasalnya, dalam operasinya, petugas tak segan memberi tindakan tilang kepada pengemudi yang melanggar.
Sementara bagi kendaraan yang tidak ada pemiliknya, petugas menindak tegas dengan mencabut pentil kendaraan.
Operasi cabut pentil ini rutin dilakukan petugas sesuai dengan peraturan Wali Kota Bandung tahun 2018 tentang perparkiran.
Saya nganter catering ke 10 A. Kalau saya parkir tiap ini gaji saya nggak segitu, gitu maksudnya. Jadi udah sebentar cuma nganter ke Hokben gitu. Tapi tahu Pak ini.
Tiap hari tahu kan udah digembos ini. Ya, untuk lain kali ya mungkin saya parkir di tempat yang semestinya. Gitu.
Selain dianggap menjadi biang kemacetan, kendaraan yang parkir di trotoar juga merampas hak para pejalan kaki.
Dalam operasi yang dilakukan di Jalan Pasir Kaliki, Cibaganti, Cihampelas, dan Wastu Kencana, tak kurang sekitar 60 kendaraan terjaring razia.
Jadi kami dari mulai hari Jumat sampai hari ini ada sekitar
Kendaraan yang kami telah cabut parkir dari roda 2 dan sampai roda 4.
Pelanggannya mereka parkir di trotoar dan di bahu jalan.
Jadi dalam hal ini kami dari Dinas Perhubungan Kota Bandung menyarankan harga parkirlah di tempat yang telah disediakan.
Dan jangan menghambat arus lalu lintas yang lainnya.
Selain kendaraan, para juru parkir liar pun menjadi sasaran operasi penertiban petugas.
Tony Oktora, Bandung.